Pajajaran sangat membutuhkanmu saat ini.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?

Beri aku petunjuk ya Allah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Engkaulah yang Maha Menghidupkan dan Mematikan, ya Allah.
Tolong hidupkan Raden Walang.

Aku harus bisa merebut pusaka kujang kembar itu.
Seperti Gusti Prabu Siliwangi.
Benar. Tapi tampaknya Gusti Prabu.
Ke mana Raden Kian Santang?
Ada yang terjadi dengan Raden Kian Santang, Syekh?
Sebab tidak mungkin.
Gusti Prabu bertarung sendirian.
Tanpa Raden Kian Santang.
Benar, saya juga mengkhawatirkan.
Dengan keadaan Raden Kian Santang.
Kalau begitu, mari kita tolong.
Syekh, ada baiknya.
Kita bagi tugas.
Mencari Raden Kian Santang.
Sementara saya membantu.
Gusti Prabu Siliwangi.
Saya setuju, insya Allah.
Iya, Raden.
Apa sebenarnya yang terjadi nih, Mas?
Kau sekarang tengah terluka parah.
Kau terkena pukulan Paman Argadana dan Sukojin.
Yang ingin merebut Pajajaran.
Kau sedang terluka parah.
Aku tidak bisa melihat.
Pajajaran hancur, Mas.
Dan entah juga.
Bagaimana nasib adikku?
Aku harus menolongnya.
Aku harus menolongnya.
Aku tahu kita harus berbuat sesuatu.
Tapi tunggu dulu.
Tunggu sampai keadaanmu pulih benar, Raden.
Sabarlah, Raden, sabar.
Aku akan mengalirkan hawa murni untuk tubuhmu.
Terima kasih, Nimas.
Terima kasih, Nimas.
Tubuhku sudah jauh lebih baik, Nimas.
Kau tidak perlu berterima kasih padaku, Raden.
Ini sudah menjadi tanggung jawabku.
Aku tidak bisa melihat.
Terluka seperti ini.

Aku tidak bisa membiarkan.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Menghadapi Argadana sendirian.
Iya, Raden, tapi.
Kau belum sembuh benar, Raden.
Tidak, Mas. Aku harus membantunya.
Aku harus sampai di istana.
Kalau sampai Siliwangi.
Kalah oleh Argadana dan kawan-kawan.
Aku harus bertindak cepat.
Mengangkat Raden Surawi.
Sesa menjadi raja.
Tidak boleh kosong.
Kenapa, Paman? Aus nih, Mas.
Bisakah aku minta tolong?
Untuk kedua paman ini.
Baik, Nimas.